Bang Dor, bangun.
Bang Dor yang teriak-teriak. Udah tau di rumah sakit, jangan berisik. Ngapain tidur di sini?
Nih, itu. Aduh.
Ada suster ngesot di situ, Bu.
Di situ tuh, Bu. Tuh.
Bukan, di situ tuh.
Gak ada siapa-siapa, Sus.
Coba suster cek di kamar mandi ya.
Gak ada siapa-siapa, Pril.
Mungkin tadi pasiennya mimpi buruk kali ya?
Yaudah yuk kita keluar.
Siapa yang lempar bantal tadi?
Nggak tahu. Yaudah yuk, keluar aja.
Pak RT lagi sakit pakai pesen nasi goreng segala.
Bang Dik juga ikut-ikutan pesen nasi goreng.
Ini rumah sakit kok sepi banget ya?
Mungkin orangnya pada libur kali ya.
ini kan ini kan ini kan
Kamar mayatnya kebuka sendiri.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Hah?
Kok gue takut sama kamar mayat deh?
Jenderal di kampung situ.
Lagian juga ini makanan juga buat Pak RT.
Aduh, aduh.
Ah.
Kita udah bawain makanan buat Pak Rete.
Pak Rete pasti seneng ya masakan Mami.
Iya, kalau ada mau pasti dimakan sama rantang-rantangnya ya, Rafa.
Yaudah yuk, mendingan cepetan yuk kita anterin ke kamar Pak Rete.
Kenapa tuh?
Rafa, kok maminya ditinggalin gimana sih?
Eh, nggak ada.
Berarti bener, saya teh mukanya lebih nakutin daripada hantu.
Eh, muka lebih nakutin daripada hantu kobangga.
Kayak ada yang dingin-dingin.
Ada apa ya?
Nengok enggak? Nengok enggak?
Nengok aja deh.
Matanya hitam banget, kurang tidur, suster.
Saya cuma bawa satu rantang buat Pak Rete doang.
Aduh, kalian teh gimana sih? Kok malah maminya ditinggalin?
Rafa takut nih, Rafa takut banget.
Iya, tapi maminya jangan ditinggalin atuh Rafa.
Sayang, tapi kita takut banget nih.
Apa sih, Li?
Hah? Itu Bang Dar ya?
Kok dia tidur tiduran di situ sih?
Kayak nggak punya rumah.
Kok dia gak mau bangun sih?

Berarti kaget-kagetin.
Bang Dor yang teriak-teriak. Udah tau di rumah sakit, jangan berisik.
Ngapain tidur di sini?
Itu ada suster ngesot di situ, Bu.
Di situ tuh, Bu.

jangan jangan susur ngesutnya ngajakin kenalan kali ya
gak mungkin mau
Suster ngesotnya ngajakin kenalan kali.
Ah, Bu Ranti ada-ada aja.
Ya udah deh, mendingan sekarang kita semua kamar Pak Rete aja yuk.
Udah kali ya cepetan.
Ini yang beli makanan ke mananya? Nepi-nepi.
Beli makanan di mana? Di Jonggol itu gimana tuh?
Gak tahu, Pak. Aku juga udah lapar banget.
Mungkin aja dia tuh kesemsem sama suster inceran dia.
Pusing aing carana.
Ayo. Ayo, aduh, aduh.
Ayo, aduh, ya ampun, kamu aduh.
Ada apa ini teh? Jor, ada apa?
Pak Rete. Kita tuh tadi habis dikejar-kejar sama suster ngesot.
saya juga ketemu sama suster ngasih wilderness
Ih, mukanya serem banget, Pak RT. Lebih serem dari Bang Dak, Pak RT mukanya. Ih. Sembarangan lu. Kalau ngomong tuh jangan terlalu jujur.
Sampai muncrat. Bu, berarti bener dong. Iya. Iya, sereman Bang Dak. Eh, sereman suster ngesot. Tega banget. Eh, nah, ini kenapa juga? Ini kenapa lagi datang?
Ngos-ngosan? Kita habis ketemu suster ngesot. Tuh kan? Berarti bener kan yang saya omongin kan selama
Ini kan terbukti. Ah, nggak pada percaya. Giliran lihat sendiri, percaya kan? Iya, kita juga tahu Pak Rete.
Nggak pernah bohong. Saya nggak mau dirawat di sini lagi ah. Saya mau keluar mendingan. Pak Rete mending dirawat.
Rumah sakit jiwa aja yuk. Eh, jangan, itu orang sarap.
Tenang semua bapak-bapak dan ibu-ibu ya. Kami berjanji untuk menindaklanjuti kasus ini. Pak, permasalahan.
Suster ngesot itu gimana, Pak? Dihilangkan atuh, Pak. Saya ke sini mau berobat malah nambah penyakit, sakit jantung.
Stres sayanya ningali suster ngesot. Betul banget. Yang ada tuh kita semuanya malah pada jantungan ya, Pak. Saya ini RT lo, jenderal di kampung sini lah lawora teh.
Soalnya bukan apa-apa, Pak.
Pasien di sini tuh kan pengen istirahat, pengen nyaman, biar sembuh, tapi malah digangguin terus sama
Suster ngesot. Kumaha rek sembuh gitu carana. Mohon maaf, Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Kami atas nama rumah sakit berjanji untuk
Menyelesaikan kasus ini secepat mungkin. Supaya isu soal suster ngesot itu tidak mengganggu kenyamanan pasien dan
Juga keluarga yang menunggunya. Pak, disegerakan Pak, didahulukan masalah suster ngesot. Kalau enggak, saya mau
Cari rumah sakit lain aja, Pak lah.
Kami akan selesaikan masalah ini secepat mungkin.
Mohon pengertiannya ya Bapak-bapak.
Disuruh ketakutan. Udah sabar, tenang.
Kan Bapak udah janji mau diselesain.
Sepenuhnya kesalahan Suster Ana.
Karena Suster Ana tidak bisa membendung isu-isu.
Tentang keberadaan Suster Ngesot.
Yang ada di rumah sakit ini.
Bukannya saya tidak bisa membendung isu-isu itu, Pak.
Tapi saya melihat sendiri.
Suster itu ada di rumah sakit ini.
Seharusnya Suster Ana bisa menjaga ketenangan rumah sakit.
Bukan ikut-ikutan percaya sama suster ngesot itu.